Nontalita itu

Tapi kok nggak ada ya, Sat? Kita cari ke mana ya? Aku juga bingung nih ya.
Kalau aku perhatiin.
Sakti kayaknya cinta banget sama Talita, kan?
Nah, berarti dia nggak akan macem-macem.
Dia nggak bakal nyakitin Talita.
Ya mudah-mudahan ya, Sat.
Udah kamu tenang aja.
Ayah, ini udah malam, sekarang kita pulang dulu ya.
Besok kita cari lagi.
Ya udah, mudah-mudahan Nontalita ada di rumah ya, Sat.
Ya mudah-mudahan siapa tahu ada di rumah ya kan? Iya.
Ya. Makasih ya, Sat.
Kelayapan ke mana aja you berdua, hah?
Pergi matahari masih ada, pulang matahari udah ngumpet. You pikir you kalau nggak ada kampret apa? Hmm?
kita pergi berdua
Ya, dia pikun, Ayah.
Udah tua sih maklum.
I yang suruh, well I lupa.
I juga bodo amat.
Ayah nggak pikirin, ayah nggak peduli.
Yang penting I mau marah-marah sama you.
I kangen marahin you.
Nggak boleh emang.
Satria, udah kamu pulang aja, Satria.
Tuan sama you juga tetanus you.
Nah, you sekarang ke kamar Talita. You temenin Talita.
Nontalita sudah pulang, Nyonya?
Udah, makanya you jangan kelayapan melulu.
Udah pulang, tapi dari tadi dia tidur sleeping kayak kebo.
Siapa tahu dia bangun butuh sesuatu, something, you temenin dia.
Tukang ojek udah mulai berani sama I, lama-lama I lelepin juga deh.
Kasihan sekali Nontalita.
Walaupun Nontalita tidur juga, kelihatan kalau Nontalita itu lagi sedih.
Ya wajar lah, gimana Nontalita nggak sedih.
Nontalita benci kok, Non.
Lo nggak usah khawatir ya, Kak.
Tapi kayaknya sekarang lo udah kalah, men.
Talita udah jadi milik gue.
Sekarang ini cincin gue yang melingkar di jarinya dia.
Gue gak akan pernah ngelepasin Talita lagi.
Non sudah bangun, Non.
Saya cariin Non ke mana-mana hari ini, Non.
Saya khawatir sekali dengan keadaan Non.
Tapi untung sekarang Non sudah di sini ya, Non.
Jadi ini semua bukan mimpi pun.
Mimpi buruk apa, Non?
Aku berharap ini cuma mimpi, Ayah.
Aku benci aku. Bisa, Non? Bisa, Non?
aku benci nont
Kita coba copot pakai sabun, Non. Ayo, Non.
Sini saya bantu.
Pulang.
Iya, iya. Sebentar, Non.
Mama jahat banget sama aku ya.
Mama tega banget sama aku.
Pelan-pelan.
Aduh, ini masuknya
Gimana sih, Non? Kok keluarnya susah sekali, Non? Aduh, saya jadi ikutan panik ini loh. Satu, kita
satu kita coba pelan pelan
Kita coba pelan-pelan sekali lagi, Non, sekali lagi.
Cincin aja gak berpihak sama aku.
Cincinnya aja gak bisa lepas dari jari aku.
Non harus sabar ya, Non.
Aku habis dimarahin, Bos, sama bapak.
Jangan sok serius kamu.
Jangan cengar-cengir kamu.
Papa dan Mama mau bicara sama kamu.
Kamu di situ sampai subuh ya.
Bu, aduh. Papa betul-betul kecewa sama kamu.
Kenapa sih tiba-tiba
Kamu jadi kumat lagi.
Kumat apa, Pak, aku?
Kamu jangan coba-coba ngalihin pembicaraan ya.
Ini serius, Satria.
Teman kamu itu barusan bilang sama Papa.
Itu sudah berulang kali kamu lakukan.
Meeting kamu itu kamu wakilkan ke si Agung.
Apa benar itu, nak?
Kok Papa bisa tahu?
Kamu ini jangan bikin malu papa dan mama kamu ya.
Papa ini malu sama orang-orang.
Kamu minta bangun LSM.
Kamu minta apa saja Papa kasih.
Apa yang kurang dari Papa?
Semua Papa kasih.
Sebentar, Bapak belum selesai bicara.
Dengarkan dulu Papa kalau bicara.
Kalau terus-terusan begini,
Akan kirim kamu ke Kairo.
Biar kamu tahu rasa.
Biar kamu ngerti.
Arti hidup ini apa?
Kalau jauh dari orang tua.
Biar kamu sekolah lagi di sana.
Jangan kirim ke luar negeri dong, Pak. Aduh, Pak.
Ampun, aku janji, Pak, aku.
Aku bakal kerja keras, Pak.
Aku bakal kerja serius, Pa.

Kairo jauh banget dari Jakarta.
Siapa bilang Kairo deket?
Kairo itu lebih jauh dari ujung Berung, tau nggak?
Itu masalahnya. Kalau kita jauh kan.
Papa nggak kangen sama aku, Pa.
Aku kan anak satu-satunya.
Kalau sampai aku keluar negeri jauh nanti aku gimana gitu, Pak.
Jangan lah, Pak, ini.
Sudah, kamu gak usah nangis.
Bikin malu aja laki-laki kok nangis.
Ini pembicaraan Papa yang terakhir kalinya, ya.
Papa akan kasih kesempatan sekali lagi sama kamu.
Tapi kalau kamu masih bertingkah aneh-aneh,
Bener-bener Papa tendang kamu ke kayu.
Kairo loh, jauh Kairo.
Kamu dengar papa ya.
Mama gak mau denger lagi Kairo.
Nggak main-main, Pak. Ini LSM ini akan
Pokoknya kamu dengar papa.
Non jangan sedih, Non.
Talita itu jangan nangis terus.
Harus yang sabar ya, Non.
Aku ngerasa bersalah banget sama kakak ya.
Aku salah ya?
Raka nggak tahu apa-apa ya.
Kakak nggak tahu.
Kalau mama udah mutusin pertunangan aku sama dia.
Dan Raka nggak tahu kalau aku udah tunangan.
Aku nggak tahu gimana cara ngomongnya ke Raka ya.
Tuh pinter tuh papa.
Bentar lagi sembuh ya sayang ya.
kita tunggu dulu
Betul dengan Nyonya Elga?
You siapa you?
Ini saya disuruh buat mindahin barang-barang yang
You jangan datang-datang ke sini lagi.
I nggak demen sama you.
You bikin I takut you.
Barang-barang kita mau sita.
Apalagi mau disita.
Papa kita ngumpet di kamar.
Nanti you disita lagi.
Kita mesti ngumpet di mana nih, Papa?
Aduh, dasar tukang sita.
Kita kan udah gak punya barang apa-apa.
Aduh, I juga nggak berdaya nih, Bapak.
Mereka nggak sadar rumah kita nih rumah ciluk, Mbak.
Udah nggak ada lagi barang-barang yang mereka bisa ambil, Papa.
Aduh, I
Takut.
You tolong usir.
Itu kunyuk-kunyuk Sita itu.
Mereka mau datang ke sini.
Tante nggak usah takut.
Mereka itu orang-orang suruhan saya kok.
Saya nyuruh mereka ngangkutin semua barang-barang di rumah ini.
Why? Why? Kita udah gak punya apa-apa lagi, Sakti.
Bener kan, Mah?
Dia itu punya rencana yang jahat kan?
Tante, saya suruh mereka ngangkutin semua barang yang ada di sini.
Karena mulai hari ini, Tante sekeluarga akan tinggal di rumah saya.
Non, apa you dengar you?
Talita dulu.
Pindah ke rumah you.
Rumah you yang bagus, yang wangi, and steril.
You serius, you.
Jangan bercandain Ayu.
Kan sekarang saya sudah tunangan sama Talita, jadi saya pikir nggak ada salahnya.
Ayo beres.
Kita pindah dari sini, Papa.
Kita pindah dari rumah Ciluk, Pak.
Kita masuk lingkungan yang bagus kita.
Uyu, juga.
I juga udah gak betah tinggal di sini.
I gatel-gatel terus tiap malam di sini.
Dia itu punya rencana yang jahat, Mama.
Sakti, aku nggak ngerti ya.
Sampai kapan sih kamu tuh mau ngerayu mama aku terus?
Tapi aku enggak.
Sorry, aku nggak bisa dibeli sama harta kamu.
Oh, you bener-bener omongan you nggak ngenakin banget you.
You bener-bener nggak sayang sama I ya.
You nggak ngerti apa yang I lakuin buat kalian semua, ha?